Ya, adanya rencana gerakan massa saat pengumuman hasil pemilu membuat sejumlah tokoh angkat bicara.
Presiden ketiga RI B.J. Habibie mengajak masyarakat untuk menerima keputusan KPU dan meminta pihak yang tidak puas untuk menyelesaikan secara konstitusional.
Sementara itu, istri Presiden Republik Indonesia keempat, Shinta Nuriyah Wahid, mengimbau masyarakat untuk tetap tenang serta tidak mudah termakan hasutan dan hoax.
Presiden Joko Widodo menyampaikan pesan khusus kepada masyarakat terkait penetapan hasil pemilu serentak 2019 yang akan diumumkan pada 22 Mei mendatang.
Presiden berharap semua pihak menghormati hasil yang ada.
Nggak ada yang namanya kalah harus puas, nggak ada.
Kalah itu pasti nggak puas. Nah, apa kalau ada yang kecurangan?
Kalau yang lebih besar sengketa ya sampaikan pada MK.
Ini kan mekanisme menurut konstitusi, mekanisme menurut undang-undang yang sudah disepakati bersama-sama di DPR.
Semua fraksi ada, semua partai ada. Jangan aneh-aneh lah.
Sementara itu, sejumlah tokoh angkat suara atas munculnya rencana gerakan massa untuk menolak hasil pemilihan umum 2019.
2019 pada 22 Mei.
Dari rilis The Habibie Center, Presiden Republik Indonesia ketiga Baharudin Yusuf Habibie.
Mengimbau seluruh pihak agar dapat menerima hasil pemilihan umum 2019 dengan damai, aman, dan tertib.
Hindari tindakan-tindakan yang dapat mempertajam polarisasi dan perpecahan di masyarakat.
Sehingga stabilitas dan kepastian hukum.
Dapat terjaga demi keberlanjutan pembangunan.
Selain itu, istri Presiden RI keempat Abdurrahman Wahid, Sinta Nuriyah Wahid, mengimbau masyarakat tetap tenang dalam merespon hasil pemilu 2019 serta tidak mudah termakan hasutan dan hoax.
Jangan sampai lengah.
Kita berdoa bersama-sama agar semuanya tetap tenang, kondusif, tidak ada apa-apa.
Sampai selesai pemilu, sampai seterusnya tidak ada apa-apa.
Tapi kalau terjadi apa-apa, marilah kita bentengi diri kita dan kita ajak semua anak bangsa Indonesia untuk bergandengan tangan menciptakan kedamaian di negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai ini.
Gerakan massa rencananya akan mendatangi Bawaslu Pusat saat penetapan hasil rekapitulasi pemilu 2019 pada Rabu 22 Mei.